Sebuah mobil jenis sedan menabrak bus Transjakarta di ruas Jalan Rasuna Said Setiabudi, Jakarta Selatan.
Kondisi mobil dan bus ringsek parah di bagian depan.
Kedua pengemudi selamat dalam kecelakaan itu.
Beginilah kondisi mobil sedan Honda Jazz berwarna putih yang dikemudikan Andi Muhammad Iqbal.
Setelah bertabrakan dengan bus Transjakarta di Jalan Rasuna Said, Jakarta Pusat.
Dua kendaraan tersebut ringsek parah di bagian depan.
Pengemudi Honda Jazz diduga mengemudi dalam pengaruh alkohol.
Karena ia memacu kendaraannya di jalur yang berlawanan.
Sopir bus Transjakarta mengatakan mobil Jazz melaju kencang di jalur yang salah.
Dari arah Menteng menuju Kuningan dan langsung menabrak bus yang dikendarainya.
Tak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Polisi sempat menggeledah pengemudi Jazz, namun tak menemukan narkotika.
F. Rizal, Jakarta.